Pemilu Presiden 2019 mengulang pertandingan 5 tahun lalu antara Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
Bedanya kali ini kedua calon presiden lebih sibuk memunculkan kontroversi ketimbang menawarkan visi misi.
Akibatnya publik gaduh riuh dimulai dari drama pemilihan cawapres hingga gaya komunikasi saling sindir.
Memasuki tahun 2019, situasi politik diprediksi kian panas. Pertarungan sengit antara Jokowi melawan Prabowo tidak terhindarkan.
Padahal rakyat menanti program kerja yang ditawarkan kedua capres ketimbang aksi berbalas kata.
Baik, tapi juga banyak sekali politikus yang sontoloyo. Kalian kalau masuk, mungkin kalian diusir karena tampang kalian tidak tampan.
Kontestasi pemilu presiden 2019 adalah pertandingan ulang atau rematch Jokowi melawan Prabowo.
Tampaknya pertarungan lebih sengit dimulai dari drama memburu calon wakil presiden hingga pernyataan kontroversial yang sempat membuat gaduh.
Lalu bagaimana perjalanan politik kedua kandidat seteru lama ini? Mari ikuti ulasannya.
Pemilu Presiden 2014 tercatat sebagai pemilu paling ketat sepanjang sejarah demokrasi Republik ini.
Saat itu partai politik dan elitnya terbelah, masyarakat bahkan terbagi menjadi dua kubu.
Setelah melalui pertarungan sengit, pasangan Salam Dua Jari Joko Widodo Jusuf Kalla akhirnya memenangkan kontestasi melawan Prabowo Subianto Hatta Rajasa dengan selisih kemenangan tipis.
Sekarang Jokowi dan Prabowo kembali bertarung untuk merebut kursi RI 1.
Agustus 2018 di tempat inilah Joko Widodo mengumumkan kembali maju di kontestasi pemilu presiden 2019.
Siapa mengira drama sang petahana memburu wakilnya sempat mewarnai jagat politik tanah air dan menghebohkan media sosial.
Koalisi 9 partai politik mendampingi Jokowi di restoran Plataran Menteng Kamis sore itu.
Jokowi akhirnya memilih Ketua Majelis Ulama Indonesia Kiai Haji Ma'ruf Amin sebagai cawapresnya.
Masa menjelang deklarasi diwarnai drama tikungan tajam.
Semula, Jokowi menunjuk mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Mahfud MD yang sudah hadir di lokasi.
Ternyata tanpa pamit, Jokowi berpaling memilih Ma'ruf Amin.
Nama Mahfud terlempar.
Akibat resistensi koalisi pendukung Jokowi.
Di rumah orang tuanya inilah yang berada di Jalan Kertanegara, Prabowo Subianto.
Akhirnya mengumumkan maju bersama Sandiaga Salahuddin Uno sebagai calon presiden dan juga calon wakil presiden 2024.
Sama seperti Jokowi, Prabowo ternyata juga sempat kesulitan untuk mencari pendampingnya.
6 jam pasca Jokowi mendeklarasikan diri.
Menjelang tengah malam.
Agustus, Prabowo Subianto resmi mengumumkan maju sebagai calon presiden 2024.
Prabowo menggandeng kadernya sendiri sekaligus Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Salahuddin Uno untuk mendampinginya.
Semua partai pengusung hadir kecuali Partai Demokrat.
Drama Jenderal Kardus sempat muncul karena Prabowo memilih Sandiaga.
Padahal nama Agus Harimurti Yudhoyono sempat menguat sebagai kandidat cawapres.
Sandiaga juga dituding memberikan mahar kepada PAN dan PKS untuk memuluskan tiket pencalonannya.

Memasuki masa kampanye, suhu politik menghangat.
Kedua capres tercatat beberapa kali mengeluarkan
Pernyataan kontroversial yang membuat gaduh.
Jokowi sebagai petahana selama ini dikenal berpolitik santun.
Mendadak melontarkan istilah politisi Sontoloyo dan politik genderuwo.
Hati-hati, banyak politikus yang baik-baik, tapi juga banyak sekali politikus yang sontoloyo.
Yang kita butuhkan adalah kepemimpinan.
Yang menumbuhkan keberanian.
Bukan narasi yang menakut-nakuti.
Bukan politik grenduwo yang menebarkan ketakutan.
Dia pidato ini, Diana Aidit ketua.
lah kok saya ada di bawahnya
55 pidato. Lah kok saya ada di bawahnya? Ini.
Yang kadang-kadang, aduh, mau saya tabok orangnya di mana saya cari betul.
Sementara penantangnya Prabowo Subianto juga meluncurkan pernyataan yang mirip tagline Presiden Amerika Serikat Donald Trump.
Make Indonesia Great Again.
Pernyataan Prabowo soal tampang Boyolali bahkan memicu demonstrasi warga Boyolali.
Mantan Danjen Kopassus ini juga menebar pernyataan negara bisa punah jika dirinya dan Sandiaga Uno kalah Pilpres.
Bagi bangsa Indonesia, Indonesia first. Make
Again.
Tapi saya yakin kalian tidak pernah masuk hotel-hotel tersebut.
Kalian kalau masuk, mungkin kalian diusir karena tampang kalian tidak tampang orang kaya.
Kita tidak boleh.
Kalah.
kalau kita kalah
Saudara-saudara, negara ini.
Menurut pengamat politik, pernyataan kontroversial akan terus berlangsung hingga menjelang April 2019.
Namun baik Prabowo maupun Jokowi ternyata memiliki gaya komunikasi berbeda.
Di masa-masa awal, terutama 3 bulan proses kampanye itu berlangsung, saya melihat ada dua pendekatan yang berbeda.
Ya, Prabowo itu kecenderungannya menjadi lebih ofensif ya.
Dan itu sebenarnya tidak mengherankan karena ini adalah tipikal dari penantang atau challengers ya.
Dan biasanya ofensif, kemudian lebih verbal agresif. Meskipun saya melihat masih kurang pembobotan di argumentasi.
Kemudian Pak Jokowi itu pendekatannya lebih defensif, terutama misalnya banyak bicara soal kontra narasi.
Yang terkait dengan ragam pernyataan agresif yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Contoh misalnya diksi Genderuwo atau diksi Sontoloyo.
Itu sebenarnya kan proses defensifnya Pak Jokowi terkait dengan ragam serangan pada pihaknya.
Di awal-awal tahun 2019 itu eskalasi opini akan meningkat terus.
Terutama menyangkut attacking campaign ya, kampanye yang menyerang.
Kita berharap sih kampanye yang menyerangnya itu pada wilayah yang verifikatif.
Seperti kalau misalnya memunculkan isu hukum, itu isu hukum yang bisa kemudian diverifikasi.
Bukan hanya bubble politics menjadi isu.
Selama 3 bulan masa kampanye, kedua calon presiden lebih banyak beradu jargon politik ketimbang menawarkan program kerja dan juga visi misinya.
Memasuki tahun 2019, rakyat tentu berharap kedua kandidat seteru lama ini lebih banyak menawarkan gagasan inovatif.
Untuk merebut suara demi melenggang mulus ke istana.
Bagi para politikus, besok tahun 2019 saatnya menggulung lengan baju, bergumul, berjuang memenangkan partai politik atau jagoan mereka di Pilpres atau diri mereka sendiri.
Seperti apa sebenarnya medan perang politikus kita tahun 2019 di dunia nyata dan dunia maya?
Kita bahas malam ini bersama Mbak Titi Anggraini, Direktur Eksekutif Perludem.
Mbak Titi, selamat malam.
Terima kasih sudah ada di sini. Kemudian ada juga Mas Adi Prayitno, Akademisi Politik UIN Jakarta. Mas Adi, terima kasih.
Dan juga ada Mas Hariko Wibawa Satria, Direktur Eksekutif Komunikonten ya.
Mas Ariko, selamat malam. Terima kasih sudah ada di sini. Spesial karena bapak-bapak dan ibu ini yang bertahan di sini di tengah keriuhan kehebohan malam tahun baru.
Saya ke Mbak Titi dulu. Oh, tapi sebelumnya apakah kita sekarang perlu jeda dulu? Atau kita bisa langsung? Oke.
Mbak Titi dulu, 2018 ini sudah berlalu, pilpresnya terdengar jauh lebih riuh daripada pileg yang juga sama-sama backbone Indonesia.
Jadi apa PR-nya kita? Masih banyak sekali PR penyelenggara ya.
Banyak sekali ya. Pertama dari sisi teknis 2019 itu tantangannya sangat luar biasa. Pemilu paling kompleks, paling rumit, tidak ada pemilu terberat seperti pemilu 2019.
Dari sisi beban.
Itu teknis siapa? Penyelenggara?
Penyelenggara, dari sisi teknis penyelenggara dan penyelenggaraannya, baik dari sisi bagaimana persiapan maupun nanti proses pada hari hanya.
Ini terus terang kita belum punya presiden.
Karena ini baru pertama kali.
5 surat suara yang harus dihitung masuk dalam 5 kotak, pertama kali juga menggunakan kotak suara transparan, kotak suara karton begitu ya.
Jadi betul-betul banyak hal yang pertama kali baru diuji pada tahun 2019.
Dan yang berikut kita berada di tengah situasi penyelenggara pemilu itu diuji kepercayaannya oleh publik.
Banyak sekali isu yang menguji kepercayaan terhadap penyelenggara pemilu. Sebut saja misalnya isu disabilitas mental.
Itu yang luar biasa perdebatannya.
Lalu kemudian kotak suara karton yang disebut dengan kotak suara kardus.
Lalu belum lagi daftar pemilih tetap kita yang sampai 3 kali baru bisa ditetapkan.
Jadi bagaimana kemudian penyelenggara pemilu bisa membangun komunikasi publik yang baik, menjelaskan setiap tahapan proses.
Sehingga masyarakat publik itu bisa menangkap frekuensi yang sama soal perkembangan penyelenggaraan pemilu.
Tetapi juga yang menjadi tantangan besar adalah.
Itu bukan seperti yang kita bayangkan soal pemilu serentak.
Itu lebih tepat yang kalau kami sebut dengan pemilu borongan.
Jadi bagaimana 5 pemilu diborong sekaligus yang menambah beban berat penyelenggara pemilu.
Tetapi efektivitasnya belum tentu bisa dicapai atau bisa terrealisasikan.
Tujuannya ingin efektivitas pemerintahan.
Tetapi ternyata belum apa-apa praktiknya partai politik sudah menyatakan akan berkonsentrasi untuk lebih kepada pemilu legislatif ketimbang pemilu presiden misalnya.
Itu juga jadi salah satu tantangan terbesar.

Bagaimana kita memastikan konsentrasi pemenangan untuk pemilu legislatif.
Itu betul-betul dilakukan dengan cara-cara beradab.
Bukan kemudian dengan cara cara politik transaksional ataupun politik politik yang sifatnya menekan pemilih dengan pendekatan yang ilegal.
Mentang-mentang nggak ada perhatian gitu ya. Oke.
Mas Adi, tapi setuju nggak sih kira-kira tadi dari informasi Outlook yang dibikin Rifana, 2018 ini berlalu begitu saja.
Nggak ada yang melekat di kepala kita.
Visi misi yang ada cuma Sontoloyo, Genderuwo, Tampang Boyolali dan segala macam itu yang nempel ya Mas Adi ya?
Mau tidak mau ya?
Saya justru khawatir bahwa 2019 akan hanya terjadi pengulangan apa yang terjadi pada 2018.
Yang melekat itu adalah Sontoloyo dan kawan-kawan.
Nah, karena saya mau
Udah disuruh baca uji Al-Quran ya.
Nah, karena prinsipnya begini.
Kalau 2019 ini saya memaknai sebagai puncak dari tahun politik sebenarnya.
Kalau sepanjang 2018 dianggap sebagai tahun politik karena banyak pilkada yang dilakukan secara serentak.
Terutama di wilayah kunci Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Seakan akan pilkada rasa pilpres lah, kira kira begitu.
Maka pada saat yang bersamaan juga waktu 2018 proses tahapan pemilu legislatif dan pilpres bersamaan, Mbak.
Memasuki tahun 2019 ini adalah waktu yang sangat ditunggu oleh banyak orang.
Jadi kalau kemarin itu semacam testing the water.
Kok saya membayangkan 2019 ini akan semakin brutal gitu ya.
Semakin banyak.
Makin akan banyak istilah istilah yang kemudian akan bermunculan sebagai keinginan untuk mengaksentuasi keinginan mereka menang.
Ini yang kemudian kita khawatirkan.
Tapi ini tergantung elit.
Kalau elit mampu mengendalikan istilah istilah dengan narasi yang cukup menyeramkan.
Kemudian beralih pada visi misi dan program.
Saya kira pertarungan 2019 tidak semenyeramkan yang dibayangkan orang.
Tapi narasi yang diinginkan Sontoloyo itu adalah bahwa bicara harus pakai data.
Kan itu subtansinya.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Inilah yang saya kira.
Jangan sampai sekalipun 2019 ini adalah pertarungan hidup mati semua orang.
Pilpres dan pileg.
Banyak hal yang dilakukan dengan melupakan program dan visi misi yang sudah disusun dengan baik.
Saya harus mengulang, Putri.
Bahwa Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf itu punya visi misi setebal 37 halaman.
Kemudian Pak Prabowo itu punya visi misi setebal 17 halaman.
Dan itu gagal dinarasikan kepada masyarakat.
Jangan sampailah berhenti di genderowo.
Ke depan bahwa bagaimana roadmap politik kita itu harus dijelaskan kepada publik.
Yang kedua, berdebatnya harus agak sedikit subtansial.
Siapa pun presidennya di negara ini pasti tidak terlepas dari hutang luar negeri.
Siapa pun presidennya di negara ini pasti tidak terlepas dari kenaikan BBM.
Siapa pun presidennya di republik ini soal pajak kenaikan.
ini akan contohnya
ini yang kemudian kedepan
kita harus mengingatkan kepada masyarakat

Ini yang kemudian ke depan.
Di tengah politik yang semakin ramai tentu saja.
Dengan lima debat kandidat.
Itu yang harus diperankan terbuka.
Kalau Prabowo misalnya jadi presiden, apa solusinya?
Kalau dia ingin mengamputasi hutang luar negeri, impor dan segala macamnya.
Ini akan kelihatan nanti siapa yang jagoan.
Itu yang kita ingin lihat sebenarnya.
Dua narasumber sudah saya tanya yang terjadi di dunia maya nanti.
Mas Eriko, saya akan tanya apa yang terjadi di dunia maya kita.
Masa kampanye kemarin ya.
Masa pertengahan kampanye, awal-awal kampanye.
Kita jeda dulu, CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas medan perang para politikus Indonesia di tahun 2019.
Sekarang saya ke Mas Hariko.
Dari sisi dunia maya.
Sebenarnya apakah netizen-netizen itu lebih menyukai yang seperti seperti ini?
Jangan-jangan perang kata, istilah-istilah daripada ngomong soal visi misi.
Yang berbeda dengan pilpres dari Pilpres 2019 ini dengan pilpres-pilpres sebelumnya adalah.
Setiap orang sekarang sudah menjadi kantor berita itu sendiri.
Artinya setiap orang mempunyai kemampuan untuk memproduksi dan mendistribusikan konten apa pun yang mendukung calon mereka.
Ini belum pernah terjadi di pilpres sebelumnya di 2014 dan lain sebagainya.
Nah ini kalau kita melihat ketika Pak Mahfud tidak terpilih menjadi cawapresnya Jokowi itu.
Itu berita klarifikasi Pak Mahfud itu ditonton sampai 7 juta orang di YouTube.
Jadi antusias sekali orang untuk terhadap pilpres ini.
Namun tagar-tagar yang digunakan itu ada yang bagus, tapi ada juga yang berbahaya.
Misalnya ada tagar 2019 anti PKI.
Oke, kita ada beberapa tagarnya ya. Kita
Menganggap kelompok yang di sebelah itu adalah komunis, kasarnya seperti itu.
Kemudian juga muncul tagar tandingan namanya 2019 tetap Pancasila.
Ini dua tagar yang trending ya kira-kira ya.
Ini sempat ramai.
Artinya menganggap kelompok yang di sana itu tidak Pancasilais.
Jadi isu Islam dan kebangsaan ini masih terus menguat gitu loh.
Nah, belakangan ini juga muncul isu-isu bahwa Prabowo itu beragama Kristen.
Kemudian dia tidak bisa sholat.
Kemudian ketika ditanyakan kepada yang mengeluarkan isu itu.
Mereka menjawab, kan kalian dulu yang mengeluarkan isu-isu terkait dengan agama.
Padahal berdasarkan tracking.
jadi saling tunjuk tunjuk gitu ya
Padahal berdasar tracking kita di media sosial, isu bahwasannya Jokowi itu PKI.
Bahwasanya Jokowi itu agamanya bukan Islam, Prabowo bukan Islam, itu sejak 2013 sudah dimunculkan.
Tetapi yang menarik.
Saya melihat kedewasaan daripada pengguna media sosial ini.
Isu itu tidak mendapatkan tempat di hati para netizen ini.
Karena mereka itu sudah muak dengan isu-isu yang seperti itu.
Mereka ingin muncul hal hal yang sifatnya solutif.
Tidak mendapatkan tempat itu karena kita melihat yang mengangkat isu itu menjadi trending topic.
Ya akun-akun yang terkait dengan itu saja.
Tidak ada partisipasi dari masyarakat lainnya.
Akun-akun itu sebenarnya semudah apa sih membuat konten?
Kami punya grafiknya nih ya, dari Mas Hariko juga ini bahannya.
Seberapa mudah sih sebenarnya kita memproduksi informasi-informasi itu?
Mas Eriko bisa dijelaskan?
Sebenarnya terakhir sudah ada kesepakatan antara Kemkominfo dengan Google dengan Facebook.
Agar iklan politik tidak ditayangkan di media sosial.
Karena kalau iklan politik itu ditayangkan di media sosial.
Kan sensornya lemah.
Poster yang menjelekan salah satu kandidat.
Kemudian saya iklankan di Facebook.
Facebook itu tidak punya sistem manual yang bisa mengecek apakah konten itu hoak atau tidak.
Kemudian itu langsung menyebar gitu loh.
Nah, sebaiknya emang iklan-iklan politik itu diserahkan kepada media-media ya.
Seperti CNN atau media-media lainnya yang memang punya sistem untuk mengaudit apakah itu hoax.
Atau tidak.
Nah, di sini memang mudah sekali.
Cuma memang kita harus tegas-tegasan sama Facebook, sama Google, sama Twitter.
Ini agar mereka juga jangan ikut menyebarkan hoak.
Nah, selama ini kita itu keras kepada pengguna media sosial.
Tetapi tidak keras kepada pengusaha media sosial.
Nah, kalau kita juga keras kepada pengusaha media sosial.
Artinya mereka mendapatkan sanksi.
misalnya terbukti twitter atau facebook atau platform lainnya instagram
misalnya terbukti twitter atau facebook atau platform lainnya instagram
misalnya terbukti twitter atau facebook atau platform lainnya instagram
Sekarang juga ya.
Terbukti mereka juga ikut menerima iklan itu, mereka juga harus diberikan sanksi.
Nah, sementara ini lebih kepada ketatnya kepada pengguna medsos.
Tapi di medsos itu yang ramai kemarin-kemarin itu mereka lebih tertarik soal visi misi.
atau lebih tertarik soal itu gimmick gimmicknya soal perangkatannya atau soal apanya

sebenarnya tim sukses di media sosial ini memproduksi konten ini kan berdasarkan hasil survei juga
sebenarnya tim sukses di media sosial ini memproduksi konten ini kan berdasarkan hasil survei juga

Misalnya begini, ketika sebuah hasil survei mengatakan agama itu menjadi faktor yang sangat menentukan orang memilih.
Dia akan memproduksi konten terkait dengan itu.
Ketika survei itu menunjukkan visi dan misi itu signifikan untuk memilih seseorang.
Dia akan membuat konten tentang itu.
Dan dalam banyak survei memang harus kita akui.
Isu visi dan misi, isu pelestarian budaya, heritage dan lain sebagainya itu cenderung rendah.
Memang lebih kepada individu, karakter dia, lebih banyak itu yang ditonjolkan.
Tetapi belajar dari Pilkada Jakarta, itu kan ada satu program yang bisa orang langsung ingat gitu kan.
Itu yang belum ketemu.
Oke, jadi gimmick untuk program masih belum ada kira-kira.
Oke, kalau Mas Adi melihatnya juga begitu.
Mungkin dari 37 halaman dan 17 halaman itu masih belum ada yang bisa berhasil dijual.
Kalau melihat kecenderungannya, daya serap masyarakat terhadap visi misi dan program dua kandidat ini lemah.
Ini bukan hanya Jokowi.
Itu di perkotaan atau di mana?
Ketika orang ditanya apakah mengerti visi misi program kandidat, semuanya hampir menjawab nggak tahu.
Inilah yang saya kira bahwa kunjungan kerja ataupun kunjungan kampanye yang dilakukan oleh dua kandidat.
Ketika door to door campaign bukan hanya sebatas selfie.
Menggugurkan kewajiban sebagai kandidat untuk melakukan kampanye.
Tapi diajak dialog.
Terutama misalnya betul nggak PKI itu ada.
Betul tidak bahwa impor itu merugikan atau justru menguntungkan bangsa ini?
Narasi yang seperti ini jarang kita lakukan.
Narasinya selama ini kalau menurut Anda apa masih terlalu instan?
Misalnya ada yang ke pasar bilang, oh iya saya akan menurunkan harga.
Misalnya terus ada yang ke tempat lain, iya saya akan bikinkan jalan.
Hanya yang begitu-begitu apa masih bisa diterima?
Oleh masyarakat atau?
Kalau hasil cek kita ke bawah itu lebih pada formalitas.
Ketemu satu dua orang, kemudian dikapitalisasi.
Seakan akan terjadi berdaku umum kepada semua masyarakat.
Artinya satu pasar kemudian digeneralisasi isi otak isi pasar itu juga.
Dan anehnya lagi, misalnya satu pasar Ciputat.
Seakan akan dikesahkan sama, seakan akan pasar yang lainnya juga terjadi masalah.
Itu yang repot sebenarnya, Putri.
Ke depan saya kira model kampanyenya itu tidak artifisial.
Substantif dalam arti bahwa masyarakat diajak.
Dialog, paham nggak dengan visi misi itu apa?
Selama ini kewajiban menjadi seorang kandidat itu seakan akan hanya digugurkan.
Kalau ada foto foto selfie dan disebarkan ke medsos.
Selesai gitu loh, Mbak.
Jadi bunyi 35 halaman, bunyi 17 halaman, nggak sampai.
Dan saya khawatir elit jurkam bahkan jubir dari dua kandidat ini.
Nggak ngerti terhadap visi misinya.
Itu bisa dicek setiap ada isu tertentu masing masing jubir berbeda.
Misalnya sekarang ketika ada tantangan.
Keinginan untuk baca Al-Quran untuk kedua paslon.
Semua jubir berbeda.
Baik jubirnya Prabowo maupun jubirnya Jokowi di internal ya.
Ini menunjukkan bahwa satu, tidak terkonsolidasinya elit.
Untuk menyampaikan satu pesan politik yang seragam.
Satu orang bilang Jokowi monggo itu lebih baik.
Satu yang lain juga bilang jangan.
Ini nggak ada kaitannya dengan undang undang pemilu dan seterusnya.
On the other hand gitu, kita melihat di kubu Prabowo juga begitu.
Ada yang memperbolehkan gitu ya tantang-tantangan.
Tapi pada saat yang lain nggak mau terseret pada isu agama.
Kita juga bingung.
Ini yang kemudian saya kira.
Karena rumitnya pemilu yang disampaikan oleh Mbak Titi.
Orang kemudian tidak terkonsolidasi.
Hanya sibuk pada diri masing masing.
Karena rata rata jubir ini adalah dia caleg.
Jangan-jangan yang dia kapitalisasi hanya untuk kepentingan dirinya.
Sesuai dengan dapil masing-masing.
Persoalankan apa yang narasi Pak Prabowo, Pak Jokowi.
Kira-kira. Itu yang kita khawatirkan justru.
Itu yang saya sebut salah satu yang brutal.
Betul. Mbak Titi, tapi sebenarnya apakah
Apakah rakyat kita itu sebenarnya sudah memang benar-benar siap?
Mau secara mandiri mengecek soal visi misi.
Atau memang jangan-jangan senangnya ngelihat yang selfie,
Jangan-jangan senangnya ngelihat yang.
Ya yang segitu-gitu aja cukup gitu loh.
Nanti ya dijawabnya setelah jeda.
Kita jeda dulu, tetap di CNN Indonesia Prime News.
Iya, kembali di CNN Indonesia Prime News.
Mbak Titi, jadi sebenarnya kita masyarakat ini.
Perludem pasti punya data nih, saya yakin banget.
Suka yang bagaimana sih?
Ya, pertama memang situasinya kita tidak punya banyak pilihan.
Pilihan kita terbatas karena diciptakan oleh sebuah situasi.
Kita hanya akan berhadapan dengan yang itu-itu lagi.
Jadi dulu kami dua kali mengajukan upaya uji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Untuk penghapusan ambang batas pencalonan presiden.
Itu punya tujuan begitu ya.
Untuk kami sudah membayangkan bahwa.
Situasi seperti ini pasti akan kita hadapi.
Ketika kita hanya memiliki dua kutub yang terpolarisasi sangat tajam.
Ketika sudah terjadi polarisasi yang dilakukan dua kelompok ini.
sebenarnya hanya membangun penghapusan
Hanya membangun penguatan atas situasi emosional yang sudah terjadi.
Karena kita memang sudah tidak punya pilihan lain.
Ketika kita bicara soal misalnya ini bukan hanya soal pemilih mau atau tidak mau.
Undang-undang pemilu kita itu memberi tanggung jawab pada elit politik.
Untuk melakukan kampanye sebagai bagian dari aktivitas pendidikan politik.
Jadi bukan hanya soal pemilihnya mau atau tidak mau.
Tetapi mereka punya tanggung jawab investasi untuk Indonesia.
Menjadikan kampanye itu sebagai aktivitas pendidikan politik.
Tetapi memang situasi saat ini.
Kampanye yang boleh dilakukan itu kan kampanye pertemuan terbatas.
Pertemuan tatap muka, door to door campaign.
Dan juga di media sosial.
Ternyata di media sosial pun introdusir terhadap.
Mengintroduksi visi misi program kan tidak banyak dilakukan.
Karena mengapa mungkin?
Jangan-jangan elit atau calon kita pun males mikir gitu ya.
Ketika diberikan umpan.
Lalu mendapatkan feedback, kritik, pertanyaan, diskursus dari pemilih.
Jangan yang nggak siap gitu loh.
Karena tadi konsolidasi elitnya nggak selesai.
Ini kan ceritanya nih kawin paksa koalisinya.
Karena ada ambang batas pencalonan presiden tadi.
Sehingga konsolidasi di antara mereka.
Untuk internalisasi visi misi di antara mereka.
Janji juga belum selesai.
Makanya ketika ditanya mau tes Al-Quran atau enggak.
Kalau konsisten dengan visi misi Indonesia sebagai negara yang toleran, beragam, dan lain sebagainya.
Sebenarnya nyambungnya kan cepat.
Tetapi karena internalisasi visi misi jangan jangan di internal pun nggak terjadi.
Sehingga untuk membangun konsolidasi dengan publik itu juga sulit dilakukan.
Jadi saya sempat.
Sebagai pengguna media sosial dan sebagai pemilih.
Itu berusaha untuk berinteraksi.
Ujung-ujungnya ketika kita menyampaikan kritik.
Polarisasi itu tersengaja diciptakan.
Emosi itu sengaja diciptakan.
Seolah-olah kalau kita kritis.
Kita adalah bagian dari kampret.
Kita kritis sama yang ini.
Kita bagian dari cebong.
Jadi jangan-jangan itu juga untuk menutupi kekurangan-kekurangan.
Kegagalan mengkonsolidasi di internal mereka.
Benar itu terjadi, Mas Eriko?
Memang itu dikoordinir.
Memang itu dibikinkan seperti itu.
Supaya riuh, supaya gaduh di media sosial.
Orang itu, penelitian terbaru itu.
Orang itu setiap hari diganggu hampir oleh 10.000 pesan.
Jadi dari reklame, orang batuk.
Kemudian buka handphone.
Nawarin kredit segala macam ya.
Oleh karena itu.
Memang kampanye, teknik propaganda itu memang harus sesuatu yang unik.
Dan menarik betul sesuai dengan pendidikan masyarakat.
Dan kan masyarakat kita kan masih banyak lulusan SD dan SMP gitu kan.
Oleh karena itu dibuatlah jargon-jargon yang membuat orang penasaran.
Membuat orang marah, emosional dan lain sebagainya gitu.
Jadi itu memang.
Sengaja diciptakan.
Kaitannya dengan pemilihan jubir-jubir.
Baik yang ada di medsos maupun jubir oleh tim ses.
Itu saya melihat pemilihan jubir itu bukan berdasarkan kapasitas seseorang.
Tapi berdasarkan dia punya masa dari ormas mana gitu loh.
Sehingga kita banyak melihat dialog-dialog di TV itu.
Maupun apa yang disampaikan di media sosial itu.
Seringkali tidak nyambung.

masa dari ormas mana atau nyaring atau enggak gitu

Misalnya tim ses A.
Dia akan mencari jubir itu dari salah satu ormas yang punya masa banyak.
Dengan harapan ketika dia mendapatkan seorang jubir.
Masa dia juga akan ke sini.
Padahal si jubir ini tidak mempunyai kapasitas untuk menjelaskan visi dan misi itu.
Nah, ini sering terjadi.
Karena memang dalam pilpres itu kan.
Kalau dalam kampanye itu kan semakin sempit geografis dia semakin darat.
Semakin luas dia akan semakin udara.
Katakanlah sekarang yang paling jago itu katanya sudah sampai 900 titik itu Sandiaga Uno.
Dia sudah keliling satu hari 10 titik.
Tapi itu sampai kapan pun dia tidak akan bisa kampanye darat itu.
Oleh karena itu penguatan tim sukses di medsos semua kandidat ini harus dikuatkan untuk menyampaikan visi dan misi itu.
Karena ini NKRI kan. Jadi benar-benar.
Kalau yang selama ini Mas Hariko lihat masih nggak kuat konten-kontennya.
Atau hanya membuat konten berdasarkan likes? Wah.
Yang ini likes-nya banyak, kita bikin lagi yuk konten ini. Iya.

Kalau sekarang ini yang saya lihat itu monolog.
Monolog itu dia seakan-akan berbicara saja kepada pengguna medsos.
Jarang sekali konten-konten itu yang interaktif.
Pada media sosial itu kan tiga.
Produksi, distribusi, interaksi.
Nah, yang dilihat itu bukan berapa jumlah konten yang dibuat oleh tim medsosnya Jokowi atau Prabowo.
Tapi kesuksesan sebuah tim medsos itu adalah berapa jumlah konten yang diproduksi oleh masyarakat.
Secara sukarela untuk Prabowo dan Sandi. Mereka. Oke.
Kemudian berapa interaksi.
Jadi tim sukses mana yang banyak berinteraksi menjawab pertanyaan satu persatu di media sosial itu dari semua kandidat.
Itulah yang berpotensi untuk menang.
Sementara yang kebanyakan.
sudah ada enggak yang kayak gitu
Nah, saya melihat itu tidak banyak.
Bahkan dari akun medsosnya Jokowi maupun akun medsos Prabowo sendiri tidak banyak menjawab pertanyaan-pertanyaan itu.
Itu bisa diwakilkan kepada admin gitu loh.
Nah, interaksi di medsos itu yang tidak terjadi.
Kemudian mereka sebetulnya juga bisa memproduksi video-video apa namanya, video-video sendiri.
Ini juga tidak banyak dilakukan oleh tim medsos oleh kedua kandidat gitu.
Jadi apa? Mereka lebih nyaman untuk memelihara pasukan darat, cyber army untuk saling saut-sautan biar rame atau gimana?
Iya, kalau kita melihat.
Pasukan darat, sorry, pasukan udara.
Kalau kita melihat memang lebih banyak serang konten itu konten yang disukai oleh internal mereka sendiri.
Misalnya membuat konten yang menyerang salah satu kubu dan itu hanya beredar di grup WhatsApp mereka saja, tidak meluas gitu loh.
Padahal kan tujuan sebuah konten ini kan dibaca oleh lawan gitu.
Dan tujuannya dan Mas Adi, kalau misalnya itu memang yang terjadi, artinya benar perkiraan banyak pihak selama ini.
Bahwa memang mereka dua kubu ini selama ini hanya berbicara kepada kelompok mereka sendiri, tidak berbicara kepada kelompok lawan ya?
Kalau melihat kecenderungan temuan banyak survei, ya tentu Putri.
Ini terjadi sejak Jokowi 2014 lalu sampai sekarang.
Itu artinya belum ada captive market yang kemudian hijrah mendukung Pak Jokowi.
Pada saat yang bersamaan Pak Prabowo ini kan up and down-nya itu.
Sandi yang konon sudah roadshow ke banyak tempat, itu artinya juga tidak terlampau banyak memberikan insentif.
berapa persen sandi sekarang terakhir
Tidak ada perubahan apa pun secara signifikan.
Medsos mestinya harus difungsikan sebagai satu instrumen untuk mengambil ceruk ceruk pemilih yang sebenarnya sampai sekarang itu masih galau.
Sorry to say misalnya Putri, harus kita katakan penentuan capres Kiai Ma'ruf Amin dengan Pak Sandiaga Uno ini membuat banyak orang memang agak sedikit apatis dalam politik.
Kok sepertinya tak ada orang lain?
Kalau Mbak Titi tadi bilang di antara 250 juta.
Kok hanya itu-itu aja?
Inilah yang kemudian membuat terutama di kalangan upper class ya, kelas menengah ke atas, itu memang agak sedikit antipati.
Kalaupun toh dia punya preferensi ingin mendukung Jokowi maupun Prabowo, dia cenderung tidak ingin kampanye.
Menjadi silent majority hanya untuk dirinya memilih, tapi bukan untuk campaign ke yang lainnya.
Makanya saya melihat belakangan memang dilema media sosial itu semacam janus.
Dia berwajah ganda.
Satu sisi dia adalah menjadi satu influencer yang memberikan satu narasi konten yang positif.
Mestinya visi misi yang 37 halaman dan 17 halaman isinya itu.
Di forward, di posting tiap hari.
Tapi di saat yang bersamaan wajah Janus lain itu adalah dia bisa berupa buruk.
Menjadi alat propaganda, menjadi alat untuk mendowngrade seseorang, bahkan menjadi alat black campaign.
Itu yang terjadi belakangan ini.
Ini Jokowi PKI lah, Prabowo Islamnya abal-abal lah, dan seterusnya.
Dan seterusnya. Ini yang mestinya harus diantisipasi.
Itu ya, tagline tagline juga kita belum dengar ya.
Atau mungkin dalam 3 bulan berikut ini?
Karena memang tidak ada edukasi publik yang secara masif belakangan ini.
Publik cenderung diposisikan sebagai objek yang tidak pernah dilibatkan dalam proses penentuan kanal kanal penyaluran politik.
Apalagi pada saat yang bersamaan partai politik ini hanya menyapa masyarakat memang hanya 5 tahun sekali menjelang pemilu saja.
Jadi wajar kalau interaktif dialogis yang diinginkan oleh Mbak Titi, saya dan Mas Eriko itu tidak pernah terjadi.
Karena masyarakat hanya disentuh hatinya 3 bulan 4 bulan kok. Mereka sudah ditakar preferensi pemilihnya.
tidak jauh jauh dari kerudung tidak jauh jauh dari beras tidak jauh jauh dari gula dan seterusnya

tidak jauh jauh dari beras tidak jauh jauh dari gula dan seterusnya
Sebagai alat mobilisasi untuk memilih kandidat. Ini yang kata Mbak Titi itu perlu diwaspadai.
Jangan menggunakan cara cara yang ilegal.
Kalau melihat kecenderungannya sekarang, terutama pileg misalnya, itu hampir semua ingin main di akhir.
Nggak ada poster-poster caleg sekarang itu.
Karena bagi mereka celah untuk mendapatkan suara itu justru di tikungan akhir, di last minus.
Apa pun bisa terjadi.
Dan itu yang berbahaya justru, Mbak Titi.
Jadi ini yang kekhawatiran terbesar kita ya.
Kita punya harapan.
Karena dari mulai bulan Januari sampai April akan 5 kali debat.
Dan dalam perjalanan pilkada, debat itu kan cenderung menarik intensi dan diskursus.
Mudah mudahan ini disambut oleh diskursus di media sosial kita yang juga substantif.
Tetapi yang kita sayangkan kalau nanti misalnya debat ini sudah mengarah kepada yang substansi.
Tetapi disikapi oleh kembali melontarkan isu isu yang kontroversial.
kita tentu tidak mengharapkan
Mengeluarkan gimmick ya.
Di sinilah pentingnya media mainstream seperti CNN.
Untuk menjaga ritme.
Tetapi yang kedua, saya khawatir sekali soal pemilu legislatif kita.
Terutama ketika perhatian lebih berat kepada pilpres.
Misalnya pada hari H pemungutan suara itu nanti, yang akan dihitung pertama kali adalah surat suara pemilu presiden.
Baru kemudian DPR, DPD, DPRD provinsi, dan DPRD kabupaten kota.
Ketika atensi penuh pada presiden, orang tidak perhatian lagi.
Kepada pemilu.
DPR, DPD, DPRD.
Padahal di situ calon yang ratusan.
Dan bebannya penyelenggara yang ada 7 orang itu.
Mereka harus menghitung suara untuk ratusan kandidat dan harus selesai pada hari yang sama.
Makanya kecurangan itu bisa terjadi karena dua.
Karena memang disengaja, dan yang kedua karena memang faktor apa namanya kelelahan, ketidakcermatan.
Dan ini yang mengkhawatirkan.
Jadi kita bisa saja misalnya sibuk dengan pilpres kita, tetapi yang menjadi ancaman satu.
Bisa jadi politik transaksional itu akan mengerucut semakin runcing mendekati hari H.
Kalau suara sah itu 120 juta.
Termasuk juga pertarungan antara petahana DPR, DPRD, DPD dengan penantangnya gitu.
Ini yang saya kira di tengah diskursus kita ini.
Maka kemudian kita harus lebih mengkonsolidasi lagi untuk membagi atensi, perhatian, diskursus.
Untuk pemilu legislatif.
Oke, Mas Ariko, 2019 ini perang tagar makin menggila kira-kira?
Karena tagar itu yang memudahkan publik untuk men-tracking sebuah konten kan.
Saya memang berharap media sosial ini harus selalu.
Dan termasuk apakah dua tagar tadi masih bertahan?
Saya pikir masih.
Masih akan digunakan ya?
Karena isu komunis maupun isu khilafah itu akan terus disampaikan.
Dalam teori propaganda itu memang kita harus melabelkan satu kelompok itu dengan label yang buruk.
Dan label yang buruk itu memang harus terus diulang-ulang.
Nah, celakanya saking banyaknya pesan itu kita kan bingung gitu kan.
Ini kayak hitungan matematika lah.
Misalnya ada orang menyebar hoak.
Ketika hoak itu pertama kali disebar, itu dibaca oleh 10.000 orang.
Kemudian kita buat lagi klarifikasi bahwa itu hoak.
Ternyata itu hanya dibaca oleh 4.000 orang.
Artinya kita masih menang 6.000.
Karena sebuah klarifikasi itu tidak akan menarik ketimbang hoaknya.
Itu sampai hari ini masih ada orang percaya kalau Ahmad Dhani itu pernah mau potong burung.
Mohon maaf ini, sampai waktu itu 16 media resmi kan yang salah.
Jadi hoak itu begitu mudah menyebar, kayak di grup WhatsApp tuh ditimpa ditimpa terus kan.
Itu yang menjadi.
Kemudian positifnya menurut saya adalah.
Keriuhan di media sosialnya memang harus dipelihara dan benar-benar dijaga budaya kita ini gitu kan.
Karena ada kecenderungan daerah atau negara yang media sosialnya begitu bebas seperti Indonesia ini.
Pemerintahannya bagus dan akan terkontrol terus gitu.
Kita lihatlah di Pulau Jawa ini kan kayak DKI kan nggak pernah kita mendapatkan gubernurnya korupsi kan.
Karena masyarakat itu mengawasi sejak perencanaan.
Jadi masyarakat sudah menjadi auditor.
Dia cek websitenya, dia cek ininya, anggarannya berapa.
Ini memang harus.
Disebarkan, terus dibahas sama media, dikontrol terus.
Budaya kebebasan di media sosial ini memang harus kita pertahankan betul.
Jangan sampai dibatas-batasi.
Dan pihak media sosial pun harus netral gitu.
Jangan sampai ada seperti kemarin, ini kenapa ditutup, ini kenapa tidak ditutup gitu.
Kemudian akun akun yang baik dari kedua belah kubu itu juga harus adil penindakannya.
Mana yang menyebar hoak atau tidak.
Yang terakhir saya mau menyampaikan ukuran sebuah konten itu adalah kepentingan nasional.
Belum tentu sebuah konten yang seakan menguntungkan kelompok kita, tapi juga menguntungkan kepentingan nasional.
Karena ini kan apa istilahnya abadi ya.
Apa pun yang diunggah di internet itu abadi.
Tidak akan mungkin dicabut kembali.
Akan berada selamanya di situ dan orang akan tetap percaya.
Bisa mengaksesnya dan bisa percaya.
Terakhir ke Anda.
Singkat saja, siapa yang akan menyerang dan siapa yang akan bertahan?
Atau dua-duanya akan menyerang sekarang?
Dua-duanya akan menggunakan pola strategi total football.
Sebaik baiknya bertahan adalah menyerang.
Ini ciri khas sepak bola tim Spanyol dan Barcelona.
Jadi tak ada alasan untuk tidak menyerang.
Jadi ketika Pak Erick Thohir bilang bahwa mulai saat ini dia akan menggunakan strategi ofensif, ini yang terjadi belakangan.
Ketika ada tantangan ngaji Al-Quran itu disambut riuh rendah.
Jadi biar kelihatan secara telanjang.
Sebenarnya siapa yang bisa ngaji dan tidak.
Ada dua hal dalam konteks serang menyerang ini, Putri.
Pertama tentu ini sangat terkait dengan politik identitas akan kuat.
Ini soal ngaji mengaji, ini cuma orang Aceh yang menginginkan.
Saya kira ke depan akan juga banyak tantangan tantangan yang lain.
Ini kan sebenarnya untuk meletakkan siapa capres yang dianggap paling islami ataupun tidak.
Ya, ujungnya ke sana.
Betul, nanti ada tantangan renang, lomba memanah, dan naik kuda sebagai bagian dari olahraga berislami.
Padahal kalau mau jujur.
Pak Jokowi dan Pak Prabowo dalam terminologinya Clifford Geertz.
Bukan dalam tradisi santri.
Dia bukan orang yang berasal dari kalangan pesantren.
Yang bacaan kitabnya bagus dan seterusnya dan seterusnya.
Dia mungkin kenal Islam itu turun temurun dari orang tua.
Paham Islam ala kadarnya.
Melaksanakan ibadah Al-Quran, Tauhid dan semacam itu. Ya.
Ala kadarnya dalam batas batas tertentu.
Nah, kan kalau mau jujur sebenarnya.
Yang ngerti Islam yang sesungguhnya adalah Kiai Maruf Amin.
Tapi kenapa Jokowi dan Kiai Ma'ruf ini selalu
Ingin dihadap hadapkan bahwa.
Dua orang ini anti Islam.
Kalau ingin tahu siapa yang ngerti agama.
Tapi kelompok Monas, kelompok 212 menolak.
Misalnya Pak Jokowi dan Kiai Maruf.
Itu masih akan kita lihat 2019.
Dan akan selalu dihadap hadapkan.
Padahal Jokowi dan Prabowo abangan lah gitu.
Jangan paling merasa ngerti agama.
Saya aja yang 10 tahun biasa-biasa aja gitu.
Yang belajar di pesantren.
Yang kedua tentu narasi tentang ekonomi.
Meyakini bahwa Pak Prabowo kalau ingin mengalahkan Pak Jokowi.
Jangan main di isu identitas politik.
Mainlah di isu isu ekonomi.
Bahwa Indonesia memang sedang susah payah.
Keluar dari krisis misalnya.
Misalnya ya.
Bukan yang lainnya.
Terima kasih.
Terima kasih Mas Ariko, Mas Adi.
Terima kasih Mbak Titi.
Terima kasih banyak.
Semoga yang kita lihat di 2019 nanti.
Lebih baik ya.
Kalau tidak ya saya panggil lagi semuanya ke sini.
Selamat tahun baru.